Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo meninjau langsung.
Kesiapan venue presidensi KTT G20 pada Minggu.
Kapolri juga memastikan kegiatan yang bakal dihadiri oleh 20 kepala negara ini.
Akan berjalan aman.
Gelaran presidensi G20 tinggal menghitung hari.
Berbagai persiapan pun telah dilakukan.
Untuk memastikan persiapan tersebut, Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo.
Mengecek langsung persiapan sejumlah venue.
Di antaranya adalah Hotel Apurva Kempinski, GWK Bali, dan Tahura Ngurah Rai.
Ketiga tempat ini merupakan lokasi-lokasi yang akan dikunjungi.
Kepala negara dan delegasi G20.
Kapolri menyebut dalam beberapa hari ini.
Seluruh persiapan dipastikan akan rampung.
Selanjutnya, Polri bersama TNI melakukan pengamanan di seluruh kawasan.
Mulai dari luar venue maupun di ring 1, 2, dan 3.
Persiapan dari venue-venue yang ada sendiri, mungkin dalam waktu beberapa hari sudah selesai, mudah-mudahan, dan tentunya nanti kita akan lanjutkan dengan rangkaian gladi pengamanan yang langsung kita inset.
Sehingga kita yakin bahwa seluruh rangkaian pengamanan khususnya yang di
Dilaksanakan oleh Polri dan juga TNI bisa berjalan dengan baik, koordinasi di.
Lapangannya juga bisa berjalan baik dan semuanya.